Aksi massa memprotes pernyataan Rocky Gerung yang diduga menghina Presiden Jokowi.
Di depan markas Polres Tangerang Selatan pada Rabu siang berujung ricuh.
Massa yang berusaha membakar pembatas jalan di depan Mapolres.
Terlibat bentrok dengan petugas yang berjaga.
Polisi pun mengamankan sejumlah anggota massa aksi yang dianggap menjadi provokator.
Dengan menggunakan mobil berisi pengeras suara.
Para massa aksi berorasi di depan Mapolres Tangerang Selatan.
Menuntut kepolisian untuk segera memproses hukum Rocky Gerung.
Atas pernyataannya yang mereka anggap telah menghina presiden.
Tak hanya itu, masa aksi juga membentangkan sejumlah spanduk berisi tuntutan.
Untuk secepatnya menangkap akademisi yang terkenal.
Kerap melontarkan pernyataan-pernyataan kontroversial tersebut.
Usai menyampaikan aspirasinya, puluhan massa aksi protes ini pun
Perlahan membubarkan diri dengan pengawalan ketat kepolisian.
Masih pada Rabu, Dewan Pengurus Nasional dari organisasi sayap PDI Perjuangan.
Relawan Pejuang Demokrasi atau Repdem.
Melaporkan Rocky Gerung ke Polda Metro Jaya.
Atas pernyataannya di salah satu acara yang mereka anggap telah menghina presiden.
Selain itu, provokasi dan ujaran kebencian Rocky Gerung terhadap presiden tersebut.
Mereka nilai sudah menimbulkan keresahan di masyarakat.
Dengan laporan DPN Repdem ini,
Telah ada 3 laporan yang diterima oleh Polda Metro Jaya.
Pernyataan Rocky Gerung.
Sebelumnya Rocky Gerung telah dilaporkan ke Polda Metro Jaya.
Oleh Relawan Indonesia Bersatu pada 31 Juli 2020.
Terkait Undang-Undang ITE dan disusul oleh laporan polisi.
Yang dilayangkan oleh politikus Partai PDI Perjuangan, Ferdinand Hutahaean.
Di sini dalam rangka membuat laporan polisi.
Terkait adanya peristiwa.
Yang kami duga merupakan perbuatan pidana.
Yang dilakukan oleh seseorang.
Yang dikenal publik namanya Rocky Gerung.
Repdem secara serentak hari ini.
Rabu ya, Rabu tanggal 2 Agustus.
Untuk membuat laporan polisi di semua tingkatan wilayahnya.
Baik itu Polda, kalau DPD tingkat provinsi.
Maupun tingkat Polres untuk teman-teman di wilayah DPC Kabupaten Kota.
Terkait adanya beberapa laporan ke polisi terkait dirinya.
Rocky Gerung menanggapi santai dan menyebut bahwa dirinya tidak menghina pribadi.
Namun lebih mengkritik kebijakan presiden.
Hadir dalam acara mimbar mahasiswa di Universitas Muhammadiyah Surakarta atau UMS pada Rabu.
Pengamat politik asal Manado tersebut menyatakan bahwa pelaporan ke polisi merupakan hak bagi yang melaporkannya.
Dan dirinya siap menunggu proses hukum yang berjalan.
Saya nggak menghina pribadi, saya menghina kebijakan. Bagaimana?
Di mana ada hate speech di situ?
di dalam udara kebencian itu kritik di dalam forma yang paling absolut yaitu cacian
Di dalam format yang paling absolut, yaitu cacian. Tapi itu cacian terhadap kebijakan.
Tetapi ambisi Jokowi adalah mempertahankan legasinya.
Diketahui sebelumnya Rocky Gerung sempat menggunakan istilah bajingan tolol.
Saat mengkritik kebijakan Presiden Joko Widodo dalam acara buruh yang digelar di Kota Bekasi, Jawa Barat beberapa waktu lalu. Dia masih mondar-mandir dari satu koalisi ke koalisi yang lain untuk mencari kejelasan nasibnya.
Video ucapan Rocky Gerung ini tersebar luas dan viral di media sosial.
Hingga membuat sebagian masyarakat terusik atas pernyataan Rocky Gerung yang diduga menghina kepala negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Rocky Gerung ditolak kehadirannya dalam sebuah diskusi yang digelar di Sleman, Yogyakarta, Rabu malam.
Rocky akhirnya hanya dihadirkan lewat panggilan video selama beberapa menit.
Nanti kita schedule lagi waktunya.
Dia, Rocky tidak mau mengecewakan adik-adik semua.
Sejumlah orang mendatangi diskusi bertajuk Ngobrol Perubahan Indonesia.
Yang digelar di sebuah kafe di Sleman, Yogyakarta, Rabu malam.
Mereka menolak kedatangan Rocky Gerung yang menjadi salah satu narasumber.
Setelah berdiskusi secara tertutup, panitia dari Sekretariat Kolaborasi Indonesia sepakat memenuhi permintaan tersebut.
Ya mungkin di sebagian masyarakat Jogja itu kata-kata Pak Rocky mungkin sangat tidak bisa diterima kan.
Nah, kita memahami keberatan itu.
Karena kami tidak ingin acara ini berjalan tapi dengan cara-cara yang tidak anulah katanya ya kami.
Merelakanlah Rocky pulang.
Massa yang menolak dipimpin Esti Wijayati yang merupakan anggota DPR RI.
Dari fraksi PDI Perjuangan Dapil Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menurut Esti, penolakan Rocky karena dianggap telah menghina Jokowi.
Kita menghargai kebebasan untuk berkumpul, menyampaikan pendapat.
Karena itu ada di konstitusi kita.
Tetapi kita sudah tahu bahwa Rocky Gerung yang mau hadir di acara malam hari ini.
Adalah dia yang sudah menghina Jokowi, sudah menghina Presiden.
Polres Sleman menurunkan lebih dari 250 personel.
Untuk mengamankan acara ini.
Pada malam hari ini kita dapat lihat situasinya kondusif.
Dan berdasarkan informasi-informasi awal.
Kita sudah siapkan pengamanan sesuai dengan ancaman yang akan kita hadapi.
Diskusi yang sudah direncanakan 2 pekan sebelumnya ini akhirnya tetap berjalan.
Dengan menghadirkan Rocky Gerung selama beberapa menit lewat panggilan video.
Sebelumnya, Rocky Gerung menyebut Jokowi dengan istilah tertentu.
Yang dianggap menghina Presiden.
Sebagai simbol negara beberapa waktu lalu.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Sleman, Yogyakarta.